Kota ini selalu menjadi kota yang spesial untuk saya.
Kota yang berjuluk Kota Pendekar ini memberikan banyak kenangan yang tak akan hilang dari ingatan tak peduli berapa lama waktu berjalan.
Setelah sekian lama, beruntung sekali saya bisa kembali di sini.
Sekaligus napak tilas dan juga meromantisme segala kenangan yang ada.
Dan juga melihat perkembangan Kota Madiun yang sudah mempercantik diri.
Yang semakin elok dan juga indah.
Kawasan Pahlawan Street Center atau PSC ini berada tepat di jantung kota Madiun.
Terletak di Jalan Pahlawan, Kota Madiun.
Tempat ini jelas layak untuk diperhitungkan sebagai tempat jujukan berwisata murah nan menarik.
Tempat wisata buatan yang dibangun secara bertahap.
Bertahap oleh pemerintah Kota Madiun sejak tahun 2019 ini.
Jelas menjadi tujuan wisata yang tidak boleh terlewatkan.
Bagaimana tidak, hanya dengan datang ke tempat wisata gratis ini,
Para wisatawan seakan diajak untuk menjelajah ke beberapa negara sekaligus.
Mulai dari patung Merlion,
Hingga Ka'bah telah siap menyambut kunjungan wisatawan dengan segala keramahannya.
Dulunya kawasan PSC ini, Pahlawan Street Center, belum seperti ini.
Masih kotor, banyak sampah berserakan, sungai juga mengeluarkan bau tidak sedap.
Tapi sekarang bisa pemirsa saksikan sendiri kan.
Begitu indah, rapi, dan juga cantik banget.
Berkeliling Kota Madiun jelas membangkitkan romantisme masa lalu saya.
Meskipun banyak tempat telah berubah, namun keindahan kota ini tiada tara di mata saya.
Kota ini benar-benar telah ditata begitu rapi saat ini.
Tak hanya ikon-ikon dari mancanegara,
Kota Madiun juga memiliki ikon yang dimiliki bermacam kota di Indonesia.
Seperti yang satu ini nih contohnya.
Replika Monumen Nasional Monas yang dibangun tepat di tengah alun-alun kota ini.
Seakan membawa nuansa baru bagi kota ini.
Saya jadi penasaran ingin kulineran di kota pecel ini.
Kalau zaman dahulu, banyak orang datang ke kota ini hanya ingin mencicipi jajanan kuliner tradisional saja.
Sekarang begitu banyak UMKM dibangun di berbagai sudut kota.
Demi menghidupkan perekonomian wilayah ini.
Seperti yang ada di kawasan Bogowonto Culinary Center ini.
Nah, goes saya jalan-jalan kali ini sudah tiba di Bogowonto Culinary Center atau BCC yang ada di Kota Madiun.
Dan menurut saya nih seru banget ya, keren banget konsep temanya di sini.
Karena ada UMKM UMKM yang juga bisa kita pesan makanan dan juga minumannya.
Serunya lagi, setelah pesen makanan minuman, kita bisa langsung makannya di dalam gerbong kereta asli loh.
Kayaknya saya harus pesen juga nih, rasain gimana sih serunya makan di sini.
Halo Pak. Pak, saya mau pesen ya, minumannya satu, makanannya satu.
Indah sekali di tempat ini.
Pengunjung tidak hanya disuguhi kudapan yang lezat, namun juga tempat yang nyaman untuk menghabiskan hari.
Desain unik dan menarik jelas jadi daya tarik tersendiri bagi Bogowonto Culinary Center.
Untuk dinikmati baik bersama sahabat maupun bersama keluarga tercinta.
Jelas bakal jadi satu tempat favorit untuk Kongko menikmati hari di Kota Madiun.
Sekarang saya sudah tiba di Kecamatan Kartoharjo, Kota Madiun.
Dan ini adalah Pondok Lansia Kota Madiun yang diresmikan tanggal 15 Desember 2023 oleh Bapak Wali Kota Madiun.
Tempat ini disiapkan untuk memberikan tempat yang aman, layak, asri, dan juga nyaman tentunya.
Kepada para lansia warga senior di wilayah Kota Madiun.
Tak hanya urusan wisata dan kuliner yang diperbaiki oleh pemerintah Kota Madiun.
Pondok Lansia ini menjadi buktinya.
Berdiri di atas tanah seluas 12.000 meter persegi, Pondok Lansia terdiri atas dua asrama.
Untuk menampung lansia laki-laki dan perempuan.
Ini menjadi komitmen pemerintah Kota Madiun.
Untuk tidak meninggalkan warga senior yang ada di kota ini.
Tidak hanya sebagai tempat tinggal, namun juga dilakukan pengecekan kesehatan dan bermacam kegiatan.
Agar para lansia dapat tetap produktif.
Ini dia Bumi Semendung.
Yang dihadirkan oleh pemerintah Kota Madiun.
Hal ini jelas menjadi perwujudan komitmen pemerintah kota untuk mendukung segala macam UMKM yang ada.
Yang membuat tempat ini menarik adalah menggabungkan nuansa kuliner dengan keindahan alam.
Serta tentu saja spot-spot menarik untuk menambah koleksi galeri pribadi saya.

Saya nih sekarang pemirsa adalah bis Mabur.
Salah satu bis pariwisata yang ada di Kota Madiun.
Saya mau jalan-jalan menaiki bis ini. Yuk ikut saya ya.
Pengalaman yang seru dan menarik banget nih buat saya, pemirsa.
Jalan-jalan keliling Kota Madiun naik mabur.
Yang tentunya digagas oleh pemerintah Kota Madiun, khususnya juga Pak Wali nih, Pak Mahyudi.
Nah, di sebelah kiri saya nih kelihatan bagus juga salah satu destinasi wisata ya sepertinya pemirsa.
Yang nanti ke depan juga akan terus dibangun oleh wali kota dan juga pemerintah Kota Madiun.
Kalau kalian bingung nih ada apa aja yang dilewatin, berhenti di mana aja, jangan khawatir.
Karena di sini akan ada mbak-mbak pramugari juga tuh di depan sana.
Yang akan jelasin ke kita semua, ke penumpang yang sedang jalan-jalan keliling Kota Madiun menggunakan Mabur.
Sekarang ini kita berada di Bantaran.
Di Bantaran ini terdapat salah satu lapak yang ada di Kota Madiun yang masuk di Kecamatan Manguharjo.
Sungguh Bismabur ini dikelola dengan sangat profesional. Untuk lomba gantang Adiluwung ada pemanasan, ada
Bagi para penumpang dan wisatawan. Dan juga ada
Yang awam pun tidak perlu khawatir. Kita juga melewati bangunan.
Sudah disiapkan pemandu wisata yang akan menjelaskan daerah-daerah yang kita lewati. Yang merupakan cagar budaya dari Kota Madiun, ada satu band Madiun yang sudah ada sejak tahun
Tak hanya itu, pemandu ini juga akan menjelaskan background story dari tiap tempat yang menarik di Kota Madiun. Dan kita juga melewati Gereja Santo Pantaleon yang bangunannya merupakan cagar budaya dari Kota Madiun.
Sekarang kita melewati patung penjual nasi pecel yang merupakan makanan khas dari Kota Madiun.
Dan ada lampu kembar mayang yang melambangkan kebahagiaan.
Rasanya happy dan seru banget naik bis mabur ini.
Saya mau nanya nih sekarang ke warga Kota Madiun dengan Mbak siapa?
Wah, Mbak Dia, cakep banget ya emang warga Kota Madiun ya.
Yang juga merupakan pengguna atau penumpang dari bis Mabur ini.
Sudah beberapa kali sih untuk naik.
Gimana rasanya nih pemerintah Kota Madiun mengeluarkan kendaraan transportasi umum wisata ya khusus?

Terus juga bisa memanfaatkan kendaraan yang ada.
Waduh, mantap kali nih.
Jadi buat mahasiswa, pelajar, ataupun juga masyarakat umum, wisatawan yang ada di
Setelah saya eksplor, sepedaan, jalan-jalan, melihat sendiri keelokan, kecantikan kota Madiun ini.
Saya jadi penasaran siapa ya pemirsa ya inisiator yang mencetuskan ide di balik keindahan Kota Madiun ini.
Dengar-dengar sih Pak Walinya sendiri, Pak Maidi.
Beliau juga hobi bersepeda, belusukan katanya.
Kita berbincang dengan Pak Maidi setelah ini ya.
Tetap bersama kami di VVIP Kompas TV, Kota Madiun.
Setelah kemarin saya eksplor naik sepeda berkeliling kota Madiun yang sudah semakin cantik dan elok.
Sekarang saya mau berjumpa dengan sosok Wali Kota Madiun yang katanya sudah membuat gebrakan perubahan yang begitu cantik dan indah untuk Kota Madiun ini.
Sudah ada, wah ini dia beliaunya.
Bisa berjumpa dengan beliau, Pak Wali Kotanya Madiun.
Dan juga saya sekaligus happy karena bisa tiba saat ini di kota kelahiran saya tercinta, Kota Madiun, yang sudah makin indah, makin elok, Pak.
Saya kemarin sudah bersepeda. Infonya juga Pak Wali suka belusukan naik sepeda ya, Pak?
Ngapain Pak? Belusukannya ke mana aja itu, ngelihat kondisi masyarakat atau seperti apa Pak Wali?
Jadi kita hobi kita sepeda dan kita mencari tujuan blusukan. Jadi.
Bagaimana kita tujuannya terpenuhi tapi sehat dengan olahraga.
Makanya kita blusukan-blusukan sampai di apa gang-gang, sampai di kampung-kampung, itu rutin ya. Itu.
Dan alhamdulillah saya didampingi oleh OPD.
Jadi OPD kita pejabat semuanya ikut.
Gowes sepedaan di area Kota Madiun, selain mens sana in corpore sano, kesehatan, tapi juga melihat kondisi masyarakat. Oh iya.
Keluhannya biasanya apa sih Pak di lapangan tuh?
Jadi tatkala kita itu ke lapangan, lapangan itu belanja masalah.
Belanja masalah itu kita di lapangan pasti ada masalah.
Masalah itulah kita kumpulkan dan masalah belanja kita itu nanti kita selesaikan.
Bisa yang diselesaikan di situ, yang tidak bisa langsung bisa diselesaikan tahapannya kapan, itu siapa yang tanggung jawab.
Langsung nih, kadis ini, kadis itu.
Iya, jadi semua APD ikut belanja masalah dapat masalah apa?
Nah itu dia, belanja masalah baru kali ini ya. Orang lain tuh biasanya belanja parcel nih mau lebaran gitu ya, atau kemarin habis lebaran.
Terus belanja masalah unik banget emang Pak Wali Kota Madiun, unik dan juga kreatif karena terlihat juga di sekitar kita saat ini pemirsa bisa lihat ada Eiffel, I mean love di belakang kami.
Tapi kita nggak lagi di Paris loh, lagi di Kota Madiun, Jawa Timur.
Ini adalah kawasan PSC ya Pak, Pahlawan Street Center.
Itu gimana, Pak? Saya pribadi yang memang dulu juga lahir kecil di sini, nggak gini loh seingat saya nih. Bagaimana, Pak, perubahan dari 4-5 tahun lalu?
Ya, jadi kita buat sendiri. Yang buatan ini wisata family, wisata keluarga. Sehingga yang datang tidak hanya bapaknya saja.
Tapi dengan putranya, dengan bapaknya, Cucunya.
Jadi bukannya disinggahi tapi disinggahi dan juga dicintai nih kayaknya pemirsa ya Pak ya. Bikin betah karena juga ke mana-mana deket, nggak ada macet.
Dan makin indah banget kotanya. Ini true story ya dari saya yang juga warga Madiun. Alhamdulillah Pak, ikut bangga tentunya. Nah Pak, prosesnya seperti apa Pak? Dengar-dengar dulu pembangunannya itu pas pandemi loh pemirsa.
Biasanya pandemi itu pengurangan anggaran dan lain-lain.
Jadi pada waktu pandemi itu orang tidak boleh bergerak. Tetapi kondisi kota ini, karena kota ini jujukan di sekitarnya, sekitarnya tidak bergerak, berarti kota ini agak kosong.
Agak kosong itulah kita gunakan semua kegiatan proyek ya. Proyek-proyek yang sudah menjadi program itu berjalan.
Justru dengan adanya proyek berjalan ini, orang yang menjalankan.
Proyek, baik itu tukang, kuli, mandor, itu malah sehat.
Malah sehat. Tapi tidak boleh membuka apa ya.
Masker, tapi dia malah sehat.
Nah, dengan Malang Sehat inilah semua proyek harus selesai.
Tatkala proyek ini selesai semua dalam pandemi, setelah pandemi ini orang mulai muncul boleh keluar, pembangunan itu sudah jadi.
Seperti ini. Selain PSC ada kawasan mana lagi, Pak?
Sekali. Jadi memang sejak awal kesejahteraan itu tidak lepas dengan ekonomi.
Jadi pembangunan kita fokus pada ekonomi. Kita akan mencari pertumbuhan ekonomi kita yang bagus. Ini kita buktikan. Ya.
Ekonomi akan tumbuh, tempat tumbuhnya harus kita buat. Kita membuat 27 lapak di semua kelurahan.
Itu ada lapak UMKM.
Yang dia berjualan sesuai dengan karakter lokasi dan lapak itu.
Ada yang jenang, ada yang sate, selain pecel, ya. Selain pecel ya, karena makanan khas Ya.
Pecel, jenang ini. Jadi dengan kondisi itu, kondisi tempat sudah jadi, orang keluar semuanya, tempat itu fasilitasnya sudah lengkap.
Dan itu sangat dibutuhkan orang yang pada saat pandemik itu tidak keluar. Wah, ini sudah.
Pertumbuhan ekonomi kita dari Ya, dari min. Semakin jalan ya.
Min 5,32%. Nah, naiknya berapa persen tuh Pak pertumbuhan ekonominya? Naiknya Sambil kita jalan-jalan boleh ya Pak Maidi ya?
Saya mau jalan lagi di area PSC yang sebelah sana ada patung Merlion ya. Sebelahnya ada patung Iya. Oke, kita Singapura.
Sudah dari Paris ya Pak, dari Menara Eiffel, jadi kita juga sudah melewati Ka'bah, gitu ya, miniatur Ka'bah.
Tadi juga akan dibangun infonya di bawah Arung Jeram ya Pak ya? Arung Jeram, Di sungai di area Sumber Umis.
Dan sekarang masih di kawasan PSC nih pemirsa, kita nyebrang tadi juga.
Penyeberangannya unik banget, namanya penyeberangan apa, Pak?
Karena yang menyeberang di situ antara dari Singapura sampai ke Mekah ini, itu ada penyeberangan yang.
Ayah, ibu, anak itu nyebrang itu pasti digandeng. Gandengan.
Jadi kasih sayang. Dan sudah tibalah kita sekarang di miniatur Patung Merlion, Singapura. Singapura, ya.
Nah, ini tadi juga Singapura ada 6 destinasi negara ya Pak ya.
Juga tadi ada Liberty yang memang sudah sungguh populer dan dibangun di Kota Madiun.
Tadi kita juga berbicara mengenai pertumbuhan ekonomi.
Kenaikannya mencapai 5,80% ya Pak ya?
Di tahun 2023 dibanding tahun 2022. Apakah ini juga imbas dari pembangunan PSC dan lain-lain ini, Pak?
Ya, jadi pada waktu kita COVID kemarin,
Hidupnya dari tabungan.
Dan hidupnya orang yang kadang-kadang menjual.
Nah, di sinilah dengan kondisi seperti ini, bagaimana ekonomi kita bangkit.
Bangkitnya ekonomi yang ada di Kota Madiun itu, saya harus lebih banyak mendatangkan orang ke sini.
Dengan adanya miniatur ini, alhamdulillah ekonomi kita hari ini itu sudah.
5,80%. Wow, itu prestasi banget ya Pak. Dari min, luar
Semenjak pemerintahannya Pak Maidi, alhamdulillah ya Pak ya. Itu, iya.
Dan juga adanya lapak-lapak UMKM tadi yang menghasilkan setiap
Jadi UMKM yang ada di sekitar 6 negara ini. 7 hari, 10 harinya, Pak.
Perputaran uang di sini 1,5 miliar.
Inilah pertumbuhan ekonomi cepat sekali itu.
Karena banyak orang.
Itu setiap Sabtu, Minggu, Jumat, liburan, wah, luar biasa.
Nah, ini juga sentra-sentra UMKM makanya dibangun di sini bisa meningkatkan pertumbuhan ekonomi tadi ya.
Jadi hari ini di samping ini kita punya IKM.
Jadi kalau ke Monas nggak usah ke Jakarta, di
Karena kota ini adalah kota kereta ya.
Kota kereta, punya pabrik kereta.
Maka di sini ada tempat kuliner kereta.
Jadi kalau makan itu ada di dalam kereta.
Dari KAI, dari Inka.
Jadi habis ini saya buat.
Kereta cepat Whoosh itu ada di sini juga. Ya.
Tempat tempat makan, anak-anak, keluarga.
Ketika dulu saya melihat waktu masih sekolah di sini.
Boleh nggak saya main-main ke tempat kerjanya Pak Wali nih?
Kebetulan juga dekat sama kawasan PSC, pemirsa.
Sudah tiba nih sekarang kita di Balai Kota Madiun.
Ini lagi di halaman tengahnya ya Pak Maidi ya. Halaman tengah, iya, halaman tengah. Dulu mah belum begini pemirsa waktu saya.
Ini mah mau meeting, mau acara, cocok banget nih. Temanya adalah Madiun Tempo Dulu begitu ya Pak Muidi ya. Iya, jadi kita rapat dan
Sebagainya itu lepas dari AC ya. Kita harus kembali pada alam. Betul, jadi menghirup oksigen, udara segar. Menghirup oksigen secara langsung.
Tidak boleh di ruangan terus, tidak boleh. Ini apa ya, harus sehat karena sehat banyak manfaatnya. Betul, Pak. Bisa.
Menambah inspirasi juga ya Pak ya, ketika nanti rapat meetingin, mikirin warga Madiun bagusnya gimana.
Termasuk Pak Maidi juga sudah menggunakan ini jaket PDL ya Pak sepertinya ya. Oh iya, Ini Harian. cocok banget nih. Satgas.
Inflasi stunting, ini apakah juga termasuk program Bapak yang juga terkait dengan peningkatan
Peningkatan kualitas SDM di Kota Madiun? Ya, jadi kota ini tidak boleh inflasinya naik terus. Karena
Apa? Kota ini adalah kota kuliner. Kalau kota kuliner ini jangan sampai bahan baku.
Untuk kuliner itu naik, harganya mahal. Inilah yang harus ada satgasnya, di mana itu akan.
Ada harga naik, itu segera dipantau, harus diatasi, jangan sampai berpengaruh terhadap kulinernya.
Ada di kota ini. Ini yang kita tekan. Stunting ini salah satu SDM yang tidak.
Boleh terjadi. Betul. Sedari dini banget ya itu, Pak. Dari dini ibu hamil sudah saya kasih makan, saya kasih gizi, keluar jangan sampai stunting.
hari ini stunting kota madiun sembilan empat belas targetnya sembilan empat belas targetnya sembilan empat belas targetnya sembilan empat belas targetnya sembilan empat belas targetnya
Dari Pak Presiden 14 ya, tahun ini. Berarti sudah sangat melebihi target bahkan ya. Sudah ya, sudah melebihi target ya. Dan ini harus habis. Ya. Stunting harus habis. Stunting harus.
Habis ini mulai dari dia nikah sampai hamil ini kita pantau terus. Kita pantau terus sehingga hari ini.
Stuntingnya nanti habis, yang lahir tidak stunting, berarti SDM kita ke depan insya Allah akan lebih.
Bagus. Betul, yang juga memang sejalan ya pemirsa. Kebetulan background Pak Wali ini dulunya adalah guru, kemudian di birokrasi ya Pak.
kemudian di birokrasi ya pak kemudian di birokrasi ya pak kemudian di birokrasi ya pak kemudian di birokrasi ya pak

Wali Kota Madiun, insya Allah semoga bisa periode berikutnya ya Pak ya. Amin, amin, amin. Dan itu juga sejalan karena beliau sudah
Peduli tentang karakter SDM, tidak hanya pintar tapi juga karakternya yang bagus ya Pak ya. Ada juga program.
Bapak membagi laptop gratis dan lain-lain. Apa aja itu, Pak? Jadi program kota ini pembangunan SDM tidak
Boleh gagal. Investasi pendidikan tidak boleh gagal. Karena apa? Kalau investasi pendidikan
Itu gagal, yang sudah berjalan itu tidak bisa akan diulangi. Yang sudah terlanjur gagal, yang gagal.
Tidak bisa ditarik lagi ke belakang. Itu dunia pendidikan. SDM. Makanya di kota ini itu fokus pada.
SDM. Kalau kita bangun fisik jembatan rusak, besok saya cor selesai. Tapi SDM tidak boleh.
Dari kondisi ini maka program-program yang ada, anak menghadapi.
tinggal di kota ini maka program program yang ada anak menghadapi generasi emas tahun dua ribu empat puluh lima tinggal di kota ini maka program program yang ada anak menghadapi generasi emas tahun dua ribu empat puluh lima tinggal
Tahun. Hari ini anak SD, SMP kita sudah kita tunkan belajar dunia. Apa kita buka pintu dunia? Bukan.
Jendela dunia lagi. Anak-anak saya belikan laptop semua. Nah. Jadi anak SD, SMP itu kita kasih laptop gratis semua.
Gratis, Pak? Gratis. Itu dibawa pulang? Dibawa pulang. Oh, nggak cuma dikerjain di sekolah ya, Pak ya? Dibawa pulang. Kalau
Nanti lulus. Ntar anak saya sekolah di sini aja Oh, iya. Ya, habis itu Google Indonesia itu mendampingi semuanya. Oke. Oh, bekerja sama dengan Google.

Seperti apa, terus kira-kira kurikulum di lingkungan kita harus bagaimana.
Anak ini sudah kreatif sekali ya. Ya, betul, Pak. Sudah kreatif sekali ya. Dengan kondisi ini, buka pintu dunia inilah kalau.
Dan di samping itu program yang hari ini.
Jadi anak orang warga yang dia itu.
Hari ini sudah di seluruh Indonesia.
350 mahasiswa. Wow, asal Kota Madiun sudah. Asal Kota.
Karena apa? Dia tidak melanjutkan.
Kompetitif dunia.
Dia akan melihat ke mana arah pembangunan.
Anak ini kita bekali ilmu pengetahuan.
Orang itu salah bolehlah salah.
Tapi generasi ke depan yang dia salah.
Salah tidak boleh membunuh masa depannya dia.
Lulus SMA dia salah, dia di lapas.
Dan dia menjalani hukuman yang perlu waktu panjang.
Jangan masalah menjadi mengorbankan kehidupan ke depan.
Maka di kota ini memberikan kuliah anak-anak di lapas ya.
Perguruan tinggi masuk ke dalam.
Dan memberikan pembelajaran.
Kasih sayang, ilmu pengetahuan dari luar.
Jangan sampai bahwa dia di dalam lapas tidak ada ilmu pengetahuan.
Walaupun dia ada di dalam lapas. Betul.
Jadi memang diperhatikan sekali oleh yang dulunya seorang guru, pendidik.
Jadi sangat peduli tentang SDM yang ada di Kota Madiun ini.
Bapak juga kayaknya hobinya selain sepedaan.
Seorang pemimpin yang hebat, pemimpin yang berhasil.
Harus tahu perasaan yang dipimpin.
Perasaan yang dipimpin ini tentunya.
Wadah yang rendah, menengah, atas.
Jadi teman-teman pejabat itu setiap bulan.
Tidur di rumah warga yang tidak.
Nah, masalah-masalah yang ada di situ.
Sehingga program kita, apa yang kita lakukan.
Ini program itu pasti tidak salah sasaran.
Ya, tepat sasaran karena langsung Terjun ke masyarakat. Tepat sasaran.
Terjun ke masyarakat itu sendiri.
Iya, gimana berat ya, Pak? Tidak ada AC, tidak. Wah.
Kondisi itulah yang memanggil kita.
Terjun, nggak cuman membuat kebijakan di atas.
Jadi pernah tukar nasib lah. Iya, Pak.
Karena itu program tiap berapa minggu, berapa bulan sekali, Pak?
Apa kepanjangannya tuh, Pak? Di Madiun Warung Tekan Eksplorasi.
Jadi setiap hari kecuali Sabtu Minggu.
Di mana ada barang naik.
Mulai beras, telur, minyak,
Dia pasti akan belanjanya tambah.
Tapi yang gejolak kehidupan yang boleh.
Tetapi yang akan merusak kesejahteraan.
Itulah namanya warung tekan inflasi.
Berbicara mengenai kesejahteraan masyarakat.
Kalau kan saya sudah jalan-jalan nih kemarin.
Siang, sore, sekarang sama Bapak ya.
Jadi kota ini nanti.
Tidak kalah dengan Times Square New York.
Membawa oleh-oleh patung Liberty. Patung Liberty.
Kembali lagi bersama kami di VVIP Kompas TV.
Suasana malam hari di kawasan PSC.
Jadi PSC malam hari.
Betul Pak, ramai banget nih terlihat ya.
Pengguna lalu lintas, masyarakat Madiun.
Malam hari. Wow, sejuta lampu di sederetan PSC dari ujung sampai
Sampai ke barat sungai.
Kawasan PSC itu Jalan Pahlawan City Center.
Mastrip, Ahmad Yani.
Daerah yang hari ini.
Kalau malam hari. Ya, itu jadi indah banget. Dulu nggak kayak gini loh.
Sama testimoni asli warga Madiun.
Sudah makin indah, makin cantik.
Ruang terbuka hijau yang sangat banyak di sini.
Jadi kota ini kota yang
Pembangunan berkelanjutan itu dalam arti
Kita buatkan bawah ini box culvert.
Untuk genangan air masuk ke dalam.
Setiap 10 meter itu ada resapan air.
Kalau orang jalan ini capek ada tempat duduk, panas ada payung.
Dia kebanyakan Ada pohon yang berbunga. Ada pohon.
Kalau siang kita sejuta bunga itu orang capek itu duduk melihat bunga.
Tidak hanya bunga bank, tapi bunga beneran.
Jalan-jalan lagi boleh ya Pak ya? Iya, oke.
Memang selalu seramai ini ya Pak ya?
Ini kalau ini tidak malam minggu ya?
Kalau malam minggu justru luar biasa ini.
Hari-hari biasa masih aktif bekerja, sekolah. Iya, masih
Tapi kelihatan ramai sekali.
Termasuk juga mungkin tidak hanya di Madiun tapi juga sekitarnya ya Pak.
Kalau jalan-jalan kuliner.
Sentra-sentra UMKM yang ada di kawasan PSC nih, Pak.
Ya, luar biasa. Aduh, aromanya udah sedap.
Ya. Ada yang mau ini? Ya. Ya, ini.
Lagi jalan-jalan di PSC, ketemu Pak Wali Kota.
Memang Wali Kota Madiun dekat dengan masyarakat nih. Ini belum mateng ya?
Ada sosis, bihun, telur gulung. Sosis.
Tadi kita udah sempat bahas tentang penghijauan di Kota Madiun yang sangat bagus ya Pak.
Bapak juga menerapkan adanya green leadership.
Di sini bayi lahir satu itu harus bawa oksigen sendiri.
Bayi itu harus menanam pohon lima.
Nanam pohon 5, pohonnya belum produktif.
Nah, setelah itu pohon itu produktif, anak ini namanya dicantumkan di pohon itu.
Kalau itu pohon sudah besar selama 3 tahun, itu sudah buah.
Nah, buahnya ini diambil anak itu, dijual anak itu, dan uangnya diambil anak itu untuk biaya dia sendiri.
Sehingga entrepreneur anak itu green.
Udara kita semakin baik, suhu kita semakin turun. Betul.
Jadi anak itu jangan sampai tidak mengenal lingkungan.
Jadi kondisi ini akhirnya kota ini pohon kita semakin banyak, suhu semakin turun. Betul.
Tetapi ekonomi anak ini dijamin oleh lingkungan itu.
Jadi kalau sudah buah, miliknya dia.
Ini kayaknya program yang baru ada di Kota Madiun ya, Pak?
Jadi bayi lahir yang Bapak juga sudah memikirkan SDM-nya dari dini, penekanan angka stunting, bahkan ketika sudah lahir pun.
Masa depannya sudah dipikirkan dengan secara go green tadi.
Green akan menjamin kehidupan bayi yang lahir itu.
Jadi ada pohon ganja 5, tapi harus produktif ya.
Nah, itu yang ngerawat berarti dari keluarganya Kanza.
Keluarganya kalau ulang tahun tidak ngiris roti, tapi ulang tahun memelihara pohon itu.
Nah, dengan adanya lapak-lapak UMKM di sini Pak, di kawasan PSC ini tentunya meningkatkan pertumbuhan ekonomi ya Pak ya?
Jadi dengan adanya ini.
Pertumbuhan ekonomi kita dari min sekarang sudah plus.
Urutannya pertumbuhan ekonomi kita di Jawa Timur itu urutan kelima.
Pendongkrak ekonomi yang paling bagus di kota ini memang kuliner ya.
Kota Jasa inilah yang kita rawat dan yang kita apa?
Berikan fasilitas adalah UMKM yang unggul.
Hasilnya berapa Pak per bulan atau per minggu dari UMKM ini?
Jadi UMKM ini di sini 12 bulan, 12 hari.
Luar biasa. Syaratnya gimana sih Pak kalau mau buka lapak atau jualan di UMKM di PSC ini Pak?
Jualan di sini bisa ditanya semuanya, ini gratis.
Luar biasa, keren.
Karena apa? Dengan adanya UMKM ini, orang berkunjung kuliner ini semakin banyak.
Apalagi menyambut Natal, Tahun Baru, Hari Lebaran, ulang tahun pemerintah kota, ulang tahun. Tahun
Event-event itu dia mendampingi kita, akhirnya yang ke sini ramai sekali.
Saya mengambil multiplier efeknya saja.
Oke, berarti tidak menarik secara materi atau nominal uang, tapi multiplier effect yang juga meningkatkan PAD Madiun. Iya.
Menarik orang ke sini, kita tidak mengeluarkan uang.
Biasanya kan menarik ke sini saya harus menyewa band nasional, penyanyi nasional.
Tapi dengan pakai ini, orang datang ke sini tanpa biaya pemerintah.
Plus sudah ada bangunan-bangunan yang indah.
Caranya pemirsa. Kita lanjut lagi deh, mau kulineran lagi.
Kalau juga sudah berbicara di leadership dan juga pariwisata yang ada nih di Kota Madiun ini juga tentunya ya salah satu man-made tourism.
Pariwisata buatan yang sungguh rame.
Dan juga sudah makin hits ya Pak, mendunia kalau bisa.
Ada lagi nggak Pak yang mau diunggulkan nih dari Kota Madiun?
Ada, jadi hari ini kita sudah punya 6 negara.
Negara ini sudah cukup bagus ya.
Ini tambah kereta Whoosh ada lagi masuk. Ya.
Terus sama Monas sudah ada.
Insya Allah nanti sebenarnya saya bulan depan mau ke Beijing ya.
Akan cek tembok Cina.
Pokoknya semua keajaiban dunia itu akan saya letakkan di Kota Madiun. Itu.
Termasuk terowongan bawah tanah yang ada di Vietnam.
Kota ini punya terowongan itu hari ini sudah dipelajari UGM.
Mempelajari UGM yang nantinya panjangnya berapa, dalamnya berapa.
Balai Kota, sama Bakorwil, sama Korem, sama tahanan militer.
Inilah yang nanti kita akan seperti di Vietnam.
Memang kenapa sih Pak Wali ini membangun keajaiban dunia di Madiun?
Karena biar harapannya di Madiun ini bisa mendunia begitu ya Pak ya. Ya.
Bisa go global dan juga masyarakat mempermudah.
Nggak harus pakai visa, nggak harus pakai paspor gitu, Pak.
Yang kedua, kota ini tidak punya sumber daya alam.
Dengan terbentuk ini, alhamdulillah bahwa kesejahteraan masyarakat semakin meningkat.
Luar biasa. Tepuk tangan boleh loh.
Nah itu Pak, selama kurang lebih 4 jalan 5 tahun ini Pak,
Sebagai sosok wali kota Madiun.
Ya, nah itu kayak gimana sih Pak harapan ke depannya?
Sosok Pak Maidi, Wali Kota Madiun, menjabat pemerintah, mengayomi sebagai seorang bapak.
Sebagai seorang pemimpin daerah di Kota Madiun.
Ada lagi nggak Pak harapan ke depannya atau goals ke depannya tentunya untuk masyarakat Kota Madiun?
Juga kemajuan Kota Madiun tercinta itu sendiri.
Ya, harapan kita ke depan bahwa kota ini akan mendunia.
Hari ini untuk menuju kota mendunia, di samping wisatanya, SDM hari ini kita tingkatkan.
Jadi SDM yang ada di Kota Madiun ini sangat apa ya, sangat sangat kita perhatikan sekali.
Sehingga nanti mendunia tidak mengalami kesulitan.
Jadi Pancakarya itu Madiun Pintar.
Jadi Madiun Pintar itu anak itu harus pintar, kasih beli laptop, mau macam-macam, beasiswa segala macam.
Telah kita bangun, kita peduli.
Peduli kepada lansia, kepada fakir miskin, semua anak yatim peduli.
Jadi semua pembangunan ini bisa diakses semua.
Pola-pola menggunakan uang masyarakat bisa diakses.
Gagasan Pak Maidi Wali Kota Madiun.
Berarti maju dan mendunia.
Tapi saya mau lanjut mengenang romantisme di Kota Madiun.
Tapi saya ajak dulu Pak Maidi untuk closing program VVIP ya, Pak.
gila berjalan dengan lho